Timnas senior sepak bola Indonesia harus menerima hasil pahit dengan menyerah 2-3 dari Malaysia dalam laga kualifikasi Piala Dunia di Stadion Utama GBK Senayan, Jakarta.
Kemenangan Malaysia ini sekaligus menghentikan rekor buruk mereka yang sejak tahun 2004 tidak pernah menang bila melawan timnas senior Indonesia di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pertandingan menarik di laga kualifikasi Piala Dunia 2022 antara Indonesia versus Malaysia ini sempat dinodai oleh ulah segelintir supporter dari tim Merah Putih yang memancing keributan dengan supporter tim tamu.
Aksi tidak terpuji yang terjadi di pertengahan babak kedua ini mengakibatkan pertandingan sempat terhenti selama beberapa menit.
Di akhir laga, suporter Malaysia bahkan harus mendapatkan kawalan ekstra dari petugas keamanan agar bisa keluar tribun penonton.
Cukup sakit karena kita dua kali unggul dan di akhir babak, di akhir pertandingan kita kalah jadi 3-2.
Sedih pasti, kecewa pasti. Tapi jujur hati saya lebih sakit melihat kejadian apa yang barusan terjadi di stadion.
Ini sangat mencoreng nama baik Indonesia.
Semestinya apa pun kejadiannya, hasil dari sebuah pertandingan, kita harus bisa menerima ini semua.
Kita semua di sini, pelatih, pemain, official, dan manajer semua, dan pastinya federasi ingin menang.
Walaupun memang hasil malam ini tidak berpihak pada kita, tapi kita harus bisa menerima itu.